Setelah menahan diri lebih dari 5 bulan, libur akhir pekan panjang kali ini, warga Surabaya.
Bisa menikmati berjalan-jalan ke sejumlah lokasi wisata yang sudah kembali beroperasi. Pada hari
Ketiga liburan ini, Kebun Binatang Surabaya ramai dikunjungi wisatawan domestik. Dalam sehari, jumlah
Pengunjung mencapai 2.000 orang. Tren kunjungan di kebun binatang Surabaya sebelum pandemi itu sudah
Cukup bagus. Dan ini bersamaan dengan long weekend, trennya juga meningkat dari mulai 28 Oktober.
Kemarin hari Rabu awal long weekend kita ada 600-an pengunjung, kemarin ada 2.000 lebih dan.
Prediksi kami nanti akan meningkat puncaknya di hari Minggu 1 November yang akan datang di program.
Protokol kesehatan untuk mencegah COVID-19 diterapkan dengan ketat. Pengunjung pun
Mengikuti semua prosedur yang diwajibkan. Namun ada keluhan tentang sistem pembayaran yang dinilai
Membutuhkan banyak waktu. Kalau untuk prosedur protokol kesehatan sih kita masih terima, tapi
Kalau untuk tiket masuk untuk ke lokasinya itu yang susah. Jadi harus pakai prosedur online ya.
Beli tiketnya pakai online.
Untuk yang kita yang bisa pakai online ataupun yang orang yang gak gaptek bisa. Tapi kalau untuk
Orang luar-luar daerah kan mungkin yang nggak ada online, nggak punya paketan, nggak punya ATM gitu kan susah.
Tidak hanya di Kebun Binatang Surabaya, wisata bahari di Surabaya North Quay juga mengalami.
Peningkatan kunjungan dari 250 orang per hari naik menjadi 500 orang per hari.
Pengunjung North Quay biasanya datang untuk menikmati suasana tenang. Suasananya enak buat.
Ngopi atau buat ngemil-ngemil di sini enak. Suasana Jawa. Kan semua di mana-mana sama. Seperti itu protokol kesehatan.
Manajemen Surabaya North Quay memperkirakan pada Minggu 1 November jumlah pengunjung di Surabaya North Quay mencapai 1.000 orang.
Eka Rima, Heri Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.